Yuk, yuk, yuk, bisa yuk, bisa yuk. Nyambung, men. Lemang pakai rendang, kebayangkan ketan ketemu rendang.
Au, amat enak banget ini pasti. Apa ada nih yang pernah menyantap kudapan yang satu ini? Atau justru
Baru pertama kali mendengarnya. Selain rendang yang telah kesohor hingga mancanegara, ada juga.
Loh kuliner khas Minangkabau yang juga lemak bana atau lezat. Ini dia, lemang. Lemang menjadi
Salah satu santapan primadona saat hari raya maupun acara adat. Emang orang Padang asli gitu.
Kan. Nah, jadi kalau makan lemang itu memang udah khas Padang, jadi pingin di apa ya, rasanya itu.
Manis gitu, ada rasa-rasa ketannya juga.
Lemang tape itu kan unik ya. Jadi kalau kita di Jawa tuh taunya ketan. Nah, kalau ketan kan biasanya.
Pakai kelapa. Nah, kalau lemang tape ini kan dari cara masaknya aja udah lain kan, dibumbu. Dalam beberapa
Pekan ke depan kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Nah, lemang ini nih yang selalu hadir.
Menjadi salah satu sajian berbuka. Sebelum sampai di meja makan Anda, ada proses panjang untuk membuat.
Yuk, kita beli bahan-bahannya terlebih dahulu.
Di pasar, catat ya, ada ketan, santan, garam, gula, dan daun pisang.
Kalau bikin lemang itu kuncinya jangan pelit santan.

Banyak. Jadi kita beli.
Minimal 5 ya.
Minimal 5 butir kelapa.
Ini hanya tambahan karena santan yang telah dipersiapkan sehari sebelumnya ternyata kurang.
Berat juga, guys.
Oke, kita lanjut beli daun pisang supaya ketika lemang dibakar akan menambah aroma khas.
Lalu beri gula, garam, dan ini nih yang bikin beda.
Kalau lemang identik dengan ketan putih, tapi ada varian lain loh.
Kalau untuk bikin lemang dia pakainya ketan yang putih ya.
Pasti ketan yang putih.
Tapi apakah hanya satu jenis aja nggak?
Ada yang hitam juga karena kita akan bikin yang berbeda.
Belanja, belanja, belanja.
Seperti bapak-bapak pada umumnya.
Pagi-pagi kita belanja.
Ketan hitam, ketan hitam, ketan hitam, ketan putih.
Pak, pisangnya dua sisir ya.
Ini buat kudapan saya.
Biasanya kan lemang itu identik sama yang gurih-gurih, yang asin-asin.
Tapi jangan salah, bisa dibikin jadi beberapa jenis atau beberapa varian.
Salah satu tempat pembuatan lemang di ibu kota ada di kawasan Karamat Raya, Jakarta Pusat.
Ini sih Bang.
Tempat ini dikelola oleh Anto dan lima orang rekannya.
Hal pertama yang kita lakukan untuk membuat lemang adalah mencuci ketan.
Setelah dicuci, ketan tidak langsung dimasak, tapi direndam terlebih dahulu.
Kalau yang mau buat lemang di rumah, tipsnya adalah harus direndam dulu si ketannya.
Selama minimal 15 menit ya.
Pokoknya patokan sampai mekar deh.
Karena kalau kagak direndam, biasanya ngebakar tuh

Tapi kalau tidak direndam terlebih dahulu, nggak dibikin sampai begini nih, bisa 6 jam.
Masukkan daun pisang tua ke dalam bambu.
Daun pisang ini digunakan untuk mencegah lemang gosong.
Selain itu, pengguna daun pisang juga dimaksudkan agar bagian bambu yang terbakar tidak merusak rasa lemang.
Terakhir, masukkan dua lapis daun pisang muda.
Kalian tanya kenapa sih harus pakai dua lapis?

ini biar nggak langsung kebakar dan kebakar

Pakai daun yang tua.
Daun mudanya kalau nanti dia udah matang ya Bang ya, pas dipotong, wih, cantik tampilannya.
Selanjutnya isi bambu dengan ketan.
Ketuk-ketuk seperti ini agar lemang menjadi padat.
Tujuannya agar lemang tidak lembek dan tentu saja biar tidak diprotes pelanggan. Ya udah nggak apa-apa.
Mau tahu lemang sudah sesuai atau belum?
Begini nih caranya.
Aduh, kecampur lagi santannya.
Nggak apalah, nggak kebuang ini.
Ini saya dikasih abangnya salah satu cara tahu si
Nih, Bang, aduh, tolong dirapikan.
Salah satu cara buat si lemangnya itu ketahuan udah padat atau belum tuh dengan cara ditarik.
Tadi pas saya tarik ambiar, harusnya seperti ini nih.
Tuh, ini yang dibikin abangnya.
Cuman turun dikit karena dia sudah agak licin.
Tapi pas dipegang tuh, dia padat.
Maaf ya Pak, saya jadi menghambat pekerjaan.
Ya, nggak ambiar ya, nggak ambiar.
Ini salah satu ciri dia sudah padat, rapat, siap untuk dibakar.
Di hari biasa, tempat ini biasa membuat 100 batang lemang sehari.
Tapi kalau Ramadan bisa mencapai 1.000 batang per hari.
Di sini kita harus kuat menahan panas dan asap.
Sebab malamang atau membuat lemang haha, dibakar seperti ini.
Ya Allah, panas banget.
Ini yang paling PR dari
Yang paling PR dari bikin lemang tuh.
Sebenarnya mikirnya tuh enak mah dibakar, habis itu ditinggal aja kan.
Cuma kita harus jaga kalau apinya sampai mati, ya matangnya lama dong gitu kan.
Tapi kalau apinya kegedean dia bisa bikin gosong bagian luar tapi dalamnya tuh belum mateng.
Selain rasa original, usaha pembuatan lemang yang sudah eksis sejak 30 tahun lalu ini juga membuat varian lain.
Mulai dari lemang ketan hitam hingga lemang pisang.
Lemang hitam merupakan perpaduan antara ketan hitam dan putih dengan perbandingan 1:1.
Kalau lemang pisang hanya diberi potongan pisang dan gula agar lemang bercita rasa asin dan manis.
Nah, ini dia bagian paling sulit versi saya.
Nah, ini yang paling PR nih.
Manual ya, manual. Makanya harus pakai sarung tangan.
Aduh, ya ampun, aduh.
Sudah 2 jam berlalu.
Tapi kok lemangnya belum kelihatan matang ya?
Oh iya, jangan lupa siram santan ke bagian bawah lemang.
Sementara bagian atas menggunakan minyak sayur.
Santan dipakai agar rasa lemang semakin gurih.
Ada pun minyak sayur untuk membuat bambunya tidak mudah pecah.
Wah, saya pikir sudah beres.
Ternyata lemang harus dimasukkan ke dalam bara api.
Ini kayak lagi ngebakar sate.
Pas si kayu-kayunya udah kayak jadi arang gitu.
Masukin biar bener-bener matang semua.
Setelah 3 jam, lemang akhirnya matang.
Sebelum dikirim ke pelanggan, lemang harus didinginkan terlebih dahulu sejenak.
Lemang dijual mulai dari harga 20 hingga 30 ribu rupiah per buluh bambu.
Dalam sehari, omset pembuat lemang mencapai 2 juta rupiah.
Meski omsetnya menggiurkan, ada risiko yang harus dihadapi para pembuat lemang.
Ya pas di saat lagi ada pembakaran banyak, jatuh ya otomatis langsung ditangkap pakai tangan.
Relnya itu, besinya, ya otomatis ya tangan melepuh ya.
Beli bahan sudah, memasak lemang beres.
Tidak lengkap rasanya kalau tidak icip icip.
Wah, men, nyambung, men. Wah, enak, men.
Asinnya dapet, rasanya tuh bener-bener mirip dengan ketan.
Tapi aftertaste itu manis karena si pisangan tadi tuh jadi kayak agak ngeblend gitu loh.
Dia nggak keras pisangnya jadinya.
Ini yang ketan hitam.
11-12 Bang ya, sama lemang yang putih ya.
Cuman dia agak sedikit lebih tidak kenyal.
Kalau yang putih itu dia lebih kenyal, lebih fluffy.
Lemang paling enak disantap ketika disajikan dalam kondisi hangat.
Wah, lamak banget.
Kalau saya pribadi.
Ya, saya lebih suka tuh yang manis karena jarang makan lemang yang manis.
Tapi kalau lemangnya udah pakai tape, baru juara.
Kita akan makan, tapi dari sini kita akan ke tempat kapau.
Bukan sulap, bukan sihir.
Sudah ada satu porsi lamang tapai di depan saya.
Apakah cuma makan lemang tape? Ya gak kenyang lah.
Nah, ini dia.
Lemang pakai rendang.
Kebayangkan ketan ketemu rendang.
Au, amat enak banget ini pasti.
Kita coba dulu ya, lemang tapai.
Di sentra kuliner kawasan Kramat Raya berjajar belasan penjual nasi kapau.
Mereka juga menghidangkan lemang dengan tapai.
Satu porsi lemang tapai dipatok Rp20.000.
Kalau lemangnya saja, satu bulu bambu ini dijual Rp30.000 yang bisa dipotong menjadi 12 bagian.
Lemangnya masih hangat.
Ketemu sama gurihnya, sama rasa si tapenya itu tuh asem-asem.
Manis gitu loh.
Aduh, cepet banget ini.
Bikin lama makan sebentar.
Ya ampun, ya ampun.
Unik. Unik. Tambah cik, nambah.
Kelihatan kalau emang lagi lapar.
Makannya beneran lahap.
Satu tips dari saya, hindari makan lemang tapai sebagai menu sarapan.
Alasannya, fermentasi dari tapai dikhawatirkan membuat perut tidak nyaman.
Tapi kalau mau santap lemang dengan lauk lain, wah, bisa banget.
Tapi tetap waspada, kolesterol naik ya.
Apalagi kalau pakai rendang dan nambah seperti saya.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuljarto, Jakarta.